Kalau mancing ramai begini kayaknya kurang seru ya, Ji. Bener nih. Erot, rame.
Apa kagak kagak ada hubungannya sama mancing. Ada, Im. Ah, udahlah, terserah lu berdua dah. Mau mancing mau kagak. Anak-anak udah pulang sekolah.
Makasih ya, Tok. Itu punya gua, ngapa lu mainin? Perabotan gua.
Bos, ini dan raketnya. Sini.
Tapi bos. Tapi apa? Uangnya masih kurang. Kurang.
Bos akan mengganti uang yang tadi. Gua udah catat. Entar gua tambahin pas lo gajian.
Iya, buru-buru amat lu, Pur. Saya masih nyari orang, Pak Haji, buat nemenin saya main biliar. Iya.
Iya. Eh, Mot, sini lu. Duduk, duduk. Kenapa, Mas Pur? Mau beli ayam gua? Siapa yang mau beli
Ayam lu. Terus ngapain manggil gua? Mot, lu bisa main biliar gak? Be. Kagak. Emang kenapa? Temen gue.
Kerja di tempat biliar. Terus gue suruh main di tempatnya. Gratis. Lu mau nggak nemenin gue?
Gue sih pengen, tapi gue nggak bisa main. Mainnya gampang, Mot. Orang tinggal disodok-sodok doang.
Ntar lu gue ajarin. Mau nggak? Boleh, tapi Mas Pur nganterin gue pulang dulu ya. Ngapain?
Anterin ayam gue pulang. Udah, ayamnya taruh sini, ntar juga pulang sendiri. Ya udah kalau nggak mau.
Nggak jadi. Udah, gue anterin. Ya Pak Haji, nganterin ayam dulu. Assalamualaikum, Pak Haji. Salam.
Eh, Mbak Yanti. Udah, Kang Tisna. Udah, Mbak. Tapi maaf. Uangnya kurang 10.000. Harga gasnya naik.
Kata yang jual. Oh, tunggu sebentar ya. Ya, Mbak. Betul, Mbak. Tapi maaf, ini kan kekurangan gasnya. Ongkos sayanya kan belum.
Iya, Mak. Maaf, lagi buru-buru kagak? Enggak, Mak. Emangnya ada apa?
Maaf nih, emak mau minta tolong.
yang kemampuan budak belinya
Alhamdulillah. Yuk masuk, bawain sekalian ya.
Bos Udin membeli raket untuk siapakah?
Lu sih, Im.
Jadi kagak bagi tempat kita.
Kalau mancing ramai begini kayaknya kurang seru ya, Ji.
Rame apa kagak, kagak ada hubungannya sama mancing.
Udahlah, terserah lu berdua dah.
Mau mancing mau kagak.
Anak-anak udah pulang sekolah belum ya?
Sepertinya sebentar lagi, Bos.
Pasnya jam berapa?
Kalau menurut arah matahari.

berarti sebentar lagi bos
Kalau boleh saya memberi saran.
Sekarang Bos Udin jemput Budi ke sekolah.
Gua kagak tahu.
Telepon Mbak Ratna saja, Bos.
Gengsi dong. Masa gua telepon Ratna? Kenapa lo? Tidak apa-apa, Bos. Tadi saya senyum.
Si Dedi ke mana, Ndro? Gak tahu, Mar. Udah siang gini kok belum datang ya? Tumben. Iya.
Bur, cang hijau. Bur, cang hijau. Bur. Tunggu, tunggu, tunggu.
Dah. Sini pangkalan lo.
Apa kabar? Baik, Bang. Bang Eli.
Sini. Di mana? Sini. Iya udah, dudukin. Aduh. Pelan-pelan.
Apa sih? Eh, apa kabar nih? Baik, Bang. Baik.
Lo udah lama mangkal di sini? Kira-kira 2 tahun, Bang. Kalau lo, Man? Sama, Bang. Saya juga 2 tahun.
Jadi pas dia udah nyampe depan rumah pagar ceweknya, anjing piaraan bapaknya.
Gonggong, lari dari kacir-kacir. Takut juga sama anjing tuh. Ya elah. Berisik amat tuh anak-anak. Iya.
Berisik ya, Ji. Erot, udah biarin aja. Lu kayak kagak pernah muda aja sih ah.
Kalau mancing berisik gitu ikan pada kabur.
Masya Allah. Belum bisa ya, Kang?
Belum nih Mbak Yanti. Padahal udah saya pasang. Copot aja dulu, Kang. Siapa tahu mampet. Ya, Mbak.
Kalau lo jual ketoprak itu modalnya kira-kira berapa?
Kalau sama bahan-bahannya itu kira-kira 200 ribuan, Bang. Itu, oh, kira-kira berapa?
Porsi? 50 bungkus. Lo jual satu bungkusnya berapa? 10.000, Bang. 10.000?
Berarti kalau 50 bungkus, 500 ribu dong dapat. Iya, Bang. Modal lo tadi 200. Berarti untung lo 300 ribu dong.
Iya, Bang. 300.000 kali 30 satu bulan. Berarti gaji lo satu bulan 9 juta. Iya, Bang.